Kita beralih ke informasi lain, perbaikan flyover Cengkareng di Rawabuaya, Cengkareng, Jakarta Barat yang mengalami keretakan telah mulai dilakukan sejak 27 Desember 2000.
Direktorat Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat PUPR menargetkan perbaikan flyover tersebut rampung pada hari ini.
Untuk mengetahui bagaimanakah kondisi terkini perbaikan flyover Cengkareng, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Karmel Mursalim.
Selamat pagi, Karmel. Karmel, sudah seminggu berlalu sejak perbaikan flyover Cengkareng ini dilakukan. Lalu bagaimanakah perkembangannya hingga pagi ini? Apakah perbaikan sudah selesai?
Selamat pagi Rian dan Fani. Flyover Cengkareng sudah mengalami kerusakan sejak hari Rabu tanggal 26 Desember 2016.
Retakan lebih spesifiknya lagi terjadi di antar sambungan flyover di atas lampu merah Cengkareng dari arah Semanan.
Menuju arteri Cengkareng. Kerusakan dikarenakan pot bearing atau landasan flyover yang mengalami penurunan sebanyak 3 cm.
Karena kerusakan ini, kendaraan bermuatan besar atau kendaraan seperti truk dan kendaraan beroda dua seperti motor.
Dilarang melintasi flyover dikarenakan retakan yang cukup signifikan besarnya.
Wali Kota Jakarta Barat Rustam Effendi telah mengatakan bahwa perbaikan.
Telah dimulai sejak hari Kamis tanggal 27 Desember 2018, tepatnya satu hari setelah kerusakan ditemukan.
Rustan juga sempat meninjau lokasi pada Rabu malam tanggal 26 Desember.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat juga telah menargetkan bahwa perbaikan bisa dituntaskan pada hari ini tanggal 3 Januari hari Kamis.
Atau tepatnya satu minggu setelah kerusakan ditemukan.
Perbaikan yang dilakukan oleh Kementerian PUPR mencakupi penggantian landasan atau pot bearing flyover.
Dan sambungan flyover atau expansion joint pada pilar keempat dan pilar ke-11 dari total 14 pilar.
Dari pandangan mata yang saya bisa lihat di lapangan, saya sekarang sedang berdiri di bawah pilar keempat yang konstruksinya masih jauh dari selesai.

Cukup signifikan. Pot bearing atau landasan flyover adalah fondasi dari flyover itu sendiri. Maka itu perbaikan dibutuhkan lebih dari satu minggu tentunya. Baik. Fani dan Rian. Ya, Karmel, dengan belum selesainya proses perbaikan flyover ini, bagaimana dengan situasi lalu lintas di tempat Anda?

Iya, Fani dan Rian, selama proses perbaikan lalu lintas dari arah Kembangan menuju Kamal Cengkareng tidak boleh melintasi flyover.
Namun para pengemudi masih bisa menggunakan dua jalur tol JOR dan dua jalur jalan arteri untuk melintasi Daan Mogot.
Di belakang saya memang saat ini lalu lintas terpantau lumayan padat.
Tapi saat ini juga jam masuk kerja setelah liburan, maka itu kemacetan bisa diekspektasi.
Kementerian PUPR juga telah menunjukkan bahwa flyover Cengkareng ini panjangnya sepanjang 560 meter dibangun tahun 2008 dan diselesaikan di tahun 2009.
Dengan konstruksi beton prategang atau box girder continuous.
Menurut pekerja konstruksi di lapangan, kerusakan pada landasan flyover dikarenakan kendaraan truk yang bermuatan besar.
Membuat landasan flyover tersebut bisa mengalami penurunan.
Penurunan itu sendiri pun juga tidak diketahui apakah karena konstruksinya yang kurang stabil dari awal atau bagaimana.
Fani dan Rian.
Ya baik, terima kasih Karmel Mursalim atas laporan langsung Anda dari kawasan Flyover Cengkareng.